Harusnya kita menjadi orang yang lebih kuat.
Menjadi orang yang lebih baik dari sebelumnya.
Sebulan itu lama.
Waktunya cukup untuk melatih diri.
Supaya lebih baik.
Kita jadi terbiasa bangun tengah malam.
Kita terbiasa bangun subuh.
Kita jadi terbiasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin. Sama-sama, Pak. Mohon maaf lahir batin, Nin. Sama-sama, Mang Jajang. Pak Oding. Kang Inin lagi apa? Nungguin artis lagi ya? Enggak, lagi nunggu istri saya. Istrinya.
Kang Inin mau pulang hari ini? Belum tahu. Katanya belum bisa pulang. Tapi saya berharap dia pulang hari ini. Mendingan kamu pulang.
Aja, Nin. Kelamaan ngelamur sendirian kayak gini, lama-lama kamu bisa stres kayak Tatang. Astagfirullahaladzim. Orang lebaran stres nggak punya uang, ini malah stres.
Cu. Iya, Mak, cucu teh dapet lembur. Oh, iya. Mak, cucu juga pulang ya, Mak.
Takut kemaleman pulang ke Ciraos.
Cuy, kalau gitu bareng aja sama cucu.
Cucu anterin sampai kamu teh dapet angkot.
Terima kasih ya, Cuk.
Yaudah tuh, Mak.
Kalau gitu cucu sama Encuy pamit ya, Mak.
Ada angkot.
Lampunya juga mati, Neng.
Ini mah listriknya turun.
Nyala, nggak jadi rusak.
Ini teh gara-gara kamu.
Jangan keseringan nge-charge handphone.
Ih, ini mah handphone wattnya kecil, Bi.
Ya emang kecil.
Tapi kalau keseringan juga jadi gede.
Bayar listriknya mahal.
Gak jadi pulang.
Kalau kamu berani deketin EM.
Sudah cukup apa yang kamu perbuat.
Dan bapaknya EM.
Jangan sekali-sekali kamu berani.
Udah naik semua?
Mak di depan.

Sebulan penuh kita ditempa.
Sebulan penuh kita dilatih.
Harusnya kita menjadi orang yang lebih kuat.
Menjadi orang yang lebih baik dari sebelumnya.
Sebulan itu lama.
Waktunya cukup untuk melatih diri.
Supaya lebih baik.
Kita jadi terbiasa bangun tengah malam.
Kita terbiasa bangun subuh.
Kita jadi terbiasa sholat berjamaah.
Kita jadi terbiasa bersedekah.
Kita jadi terbiasa merasakan penderitaan orang yang kurang makan.
Dan kita harus memahami orang yang lemah.
Orang-orang yang tertindas.
Kita tidak lagi bangun tengah malam.
Kita tidak lagi bangun subuh.
Kita tidak lagi memahami.
Orang-orang yang kelaparan dan kehausan.
Tanpa kita dapatkan apa-apa.
Ramadan selesai baru 3 hari.
Musola kembali seperti dulu.
Hanya kita bertiga isinya.
Ramadan bukan jadi bulan pembelajaran.
Tapi hanya jadi rutinitas tahunan.
Benar, Pak Ustadz.
Ustadz tidak pernah salah.
Saya ajan, Pak Ustadz. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah.
Airnya habis, mobilnya kepanasan.
Ada di kamar Febri.
Kamu pulang saja.